al udah melakukan segala cara
Udah melakukan sesuatu belum, Ma?
Al sudah melakukan segala cara, bahkan sudah melaporkan ke polisi.
Bahkan juga sudah menambah tim penjagaan di rumah ini.
Menambah satu satpam dan juga tiga bodyguards.
Al udah melakukan sesuatu belum, Ma?
Al sudah melakukan segala cara, bahkan sudah melaporkan ke polisi.
Bahkan juga sudah menambah.
Tim penjagaan di rumah ini.
Menambah satu satpam dan juga tiga bodyguards.
Tetap saja terjadi.
Saya ikut. Kalau butuh.
Kamu di mana? Aman gak rumah?
Aman sih, Mbak.
Kiki lagi ngepel di dalam rumah.
Di dalam sih aman.
Ibu ke depan katanya mau ngomong sama Boim.
Coba kamu sekarang cek mama ya.
Mas Al, Mbak Andin.
Pegangan anak ya.
Mak gak apa-apa, Mak? Irfan.
Kami lengah, Bu.
Maaf Rosa, Uya juga kagak nyangka kalau Uya bakal diserang.
Udah, udah. Kita ke dalam aja ya, Mbak ya.
Irfan kok ada di sini mobil Om Irfan?
Itu di depan sama sopir kok nggak apa-apa.
Ya udah ke dalam aja ya, Om.
Oh ya, Pak Boim, suruh supirnya Om Irfan.
Buat bawa mobilnya ke dalam. Terus habis itu.
Itu pagernya kunci rapat-rapat, pokoknya nggak boleh ada siapa pun yang masuk ke rumah ini.
Iya, yang Kiki. Iya.
kita harus berbicara sama mbak andin
kiki harus telepon mbak andin
Biar Mbak Andin gak terlalu khawatir.
Ya Allah, Mas, Mas.
Lihat-lihat dong jalannya.
Papa jangan cepet-cepet nyetirnya, Pa.
Aku takut, Pa.
Mbak Andin, Kiki mau ngasih tahu kalau penjahatnya udah pergi.
Terus Ibu Rosa udah selamat soalnya tadi Om Irfan datang nyelamatin kita, Mbak Andin.
Alhamdulillah, jadi Om Irfan yang nolongin mama.
Iya, Mbak Andin, tadi pas banget Om Irfan datang.
Terus sekarang Om Irfan sama Ibu udah masuk ke rumah.
Ya udah bagus kalau gitu.
Tunggu sebentar ya, ini aku sama Mas Al lagi berjampu.
Mama baik-baik aja. Tadi ditolong sama Om Irfan.
Papa jangan ngebut lagi, Pa.
Iya, sayang. Papa janji papa nggak ngebut ngebut lagi ya.
Oke, saya nggak apa-apa, cuman shock aja.
Iya, pastinya ya.
Thank you ya. Terima kasih sekali. Untung ada kamu lewat sini.
Oh, jadi sebenarnya saya ada keperluan, cuman mendadak batal karena harus ada meeting.
Terus ya udah kebetulan searah.
Dan melihat kejadian tadi.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu tunggu di sini ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian tunggu di sini.
Tapi kok bisa ada kejadian seperti itu ya, Mbak?
Barusan kenal sama orang-orangnya atau memang tingkat kerawanan di daerah sini memang seperti itu ya?
Al sama Andin di mana, Mbak?
Al sama Andin kebetulan lagi pergi sama Rena, lagi ada acara.
Dan sebenarnya ini bukan kejadian pertama kali.
Ada orang yang meneror keluarga kami sebulan belakangan ini.
Dan saya rasa mereka adalah bagian dari sang peneror ini.
Saya sebenarnya nggak mau cerita, tapi.
I have to tell you this.
Banyak sekali kejadian yang menimpa keluarga kami.
Waktu itu ada kejadian.
Di mana sang peneror.
Menggunting rem mobilnya Randy sampai blong.
Randy itu asistennya Al.
Dan saya berada di dalam mobil tersebut.
Kami berdua hampir celaka.
Di lain hari.
Ada orang mengirimi kami kue.
Waktu itu kamu pernah pergi sekeluarga.
Dan mobil kami di stop.
Dan kami diancam.
Rumah ini juga dipasangi banyak penyadap.
Supaya sang peneror bisa mengetahui gerak gerik kami.
Di dalam rumah ini.
Sampai saat ini udah ada gambaran jelas pelakunya siapa atau?
Nyari tahunya di mana?
Saya nggak tahu sama sekali, Irfan.
Apa yang menyebabkan orang tersebut benci sekali terhadap
Saya dan juga keluarga kami.
Saya sama sekali nggak tahu.
Al udah melakukan sesuatu belum, Ma?
Al sudah melakukan segala cara.
Bahkan sudah melaporkan ke polisi.
Bahkan juga sudah menambah.
Tim penjagaan di rumah ini.
Menambah satu satpam dan juga tiga bodyguards.
Tetap saja terjadi teror ini.
Saya jadi ikut cemas.
Terus terang saya jadi khawatir ya.
Dua satpam di rumah Pak.
Itu kayak kurang deh.
Kalau butuh tambahan pengawalan.
Kasih tahu saya aja, Pak.
Tadi aja kamu menolong saya udah.
Aduh, thank you sekali.
Untung ada kamu, Irfan.
Aduh, terima kasih, Kiki.
Iya Bu, sama-sama ini buat Om Irfan.
Kamu gak apa-apa, Ki, tadi jatuh?
Kiki gak kenapa-kenapa kok, Bu.
Om Irfan, terima kasih ya tadi udah nolongin.
Sepantasnya kok, ini kan rumah keluarga saya.
Memang udah harus saya lindungi juga.